November menjadi hari penentuan apakah Donald Trump akan lanjut sebagai presiden atau kalah dari Joe Biden.
Siapa pun pemenangnya diprediksi akan memberikan dampak yang berbeda terhadap iklim hubungan internasional Amerika Serikat dan dunia.
Bagi Indonesia, sejumlah pengamat hubungan internasional menyatakan bahwa siapa pun yang menang tidak akan memberikan dampak signifikan terhadap hubungan bilateral Indonesia dan negeri Paman Sam, termasuk di bidang ekonomi dan pertahanan.
Kalau yang kebetulan akan menang adalah Donald Trump lagi, ya dapat diperhitungkan bahwa gaya konfrontasi akan terus berlangsung.
Di mana America First itu akan terus dipraktekkan.
Dan Indonesia harus menyesuaikan diri dengan bagaimana menyajikan diri sebagai partner ekonomis yang bisa menguntungkan semua pihak, termasuk Amerika Serikat.
Kalau Joe Biden yang akan menang, maka Indonesia bisa mempersiapkan diri untuk bersama-sama memperbaiki organisasi-organisasi internasional ya.
Jadi kita memperbaiki apa yang disebut global governance ya, agar supaya langkah-langkah multilateral itu bisa diperbaiki.
Dan bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin.
Pemilu presiden kali ini juga menjadi sorotan karena adanya perang dagang antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
Jika Trump menang, perang dagang diprediksi akan terus berlanjut.
Namun sebaliknya jika Biden yang menang, perang dagang diperkirakan akan berakhir.
Pada tahun 2020, perang dagang dinilai cukup menguntungkan Indonesia.
Menurut data Kementerian Perdagangan, antara Januari hingga Mei, perdagangan Indonesia-Amerika surplus 54%.
Kalau kayak Biden kan cenderung seperti Obama, saya memprediksi gitu.
cenderung pada outward looking policy, keluar gitu kan.
Mungkin membangun kerjasama-kerjasama internasional.
mungkin kembali melakukan negosiasi-negosiasi perdagangan yang lebih saling menguntungkan dengan Cina.
Timbang Trump, karena Trump apa? Trump kan kena doktrin sendiri apa yang disebut dengan American First.
American First kan itu kan semacam doktrin yang cenderung pada melihat ke dalam dan memproteksi Amerika gitu kan.
Apakah dalam perdagangan, apakah dalam masalah.
apakah dalam pekerjaan dan sebagainya
Jadi dalam kerjasama ekonomi saya kira orang akan berharap bukan Trump yang jadi pemenang gitu kan.
Siapa pun pemenang Pilpres, Amerika Serikat diprediksi akan tetap memandang Indonesia sebagai partner terbesar dan terpenting di Asia Tenggara.
Amerika Serikat akan terus menggandeng Indonesia agar tidak condong kepada Tiongkok.
Mumtazah Catra Diningrat, Indra Hadi, Jakarta.